Ini yang ramai diperbincangkan di media sosial.
Komite Pemilihan PSSI telah menutup pendaftaran bakal calon ketua umum.
Wakil Ketua Umum dan anggota Komite Eksekutif PSSI periode 2023 dan 2024.
Hasilnya, 5 orang mencalonkan diri sebagai bakal calon ketua umum.
Batas akhir pendaftaran calon ketua umum PSSI jatuh pada Senin kemarin.
Pada pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Dari kelima bakal calon ketua umum yang terdaftar,
Ada nama Lanyala Mataliti dan Erick Thohir sebagai calon yang mendaftarkan diri di awal periode pendaftaran.
Ketiga nama lainnya yang mendaftar menjadi nomor atau orang nomor satu di PSSI adalah.
Arief Putra Wicaksono, Doni Setiabudi, serta Fari Jemi Francis.
Setelah ini, para bakal calon dipersilakan untuk melengkapi berkas-berkas pencalonan mereka hingga tanggal 21.
Salah satu syarat yang harus disertakan adalah.
Surat pernyataan dukungan minimal dari satu anggota PSSI.